Masih di Connected, impeachment kepada Presiden Donald Trump hari ini menjadi trending topik dunia.
Dan kini sudah bergabung melalui sambungan telepon Teuku Rezasyah, Akademisi Hubungan Internasional Universitas Padjadjaran.
Selamat malam, Pak Reza.
Mayoritas di House of Representative atau DPR-nya Amerika Serikat menginginkan pemakzulan.
Sebenarnya seperti apa prosesnya?
Saya pikir rakyat Amerika dan juga anggota The House itu malah bingung rame-rame ini sekarang.
Kalau saya lihat media massa Amerika Serikat saat ini, terpecah mereka.
Pada perputaran pertama pertanyaan abuse of power, Demokrat skornya 230 melawan 190.
Jadi tetap suara nggak bulat.
Kemudian begitu masuk pertanyaan kedua tentang obstruction of Congress, jumlahnya 229 lawan 198.
Tidak mutlak, tidak mencapai 2/3.
Jadi untuk itu masih ada waktu, urusan ini akan dibawa ke Senat.
Cuman masalahnya kemungkinan besar ini kan terpotong dengan Christmas and New Year.
Kemungkinan besar Senat baru bisa bersidang awal Januari.
Sementara waktu itu Trump saat ini sedang terlibat dalam suatu aksi penggalangan massa judulnya Battle Creek.
Dan bahkan beliau mengatakan.
Jadi Trump mencoba melibatkan emosi publik agar mereka masing-masing mempengaruhi anggota Senat.
Jadi situasi sedang membingungkan sekali di Amerika Serikat ini.
Perkembangan yang akan terjadi adalah untuk bulan Januari nanti ya.
Kita semua harus menunggu jika 2/3 anggota Senat baru Trump bisa diimpeach.
Kalau tidak ya masih tetap begini saja.
Kalau misalnya memang nantinya Presiden Trump ini akan dimakzulkan, apa dampaknya?
Dampaknya besar sekali ya.
Pertama adalah akan ada seorang presiden baru, McCain, yang harus siap jadi presiden.
Dan saya pikir McCain sementara waktu akan berada di bayang-bayang Trump, itu satu.
Dan yang kedua akan ada legasi Trump yang membingungkan McCain.
Apakah diteruskan atau enggak?
Konsepsi penanaman batas dengan Meksiko.
Yang kedua tentang TPP.
Yang ketiga tentang persaingan dengan China.
Keempat, persaingan dengan Rusia.
Kelima, bagaimana menciptakan stabilitas baru di Timur Tengah. Dan.
Dan yang terakhir juga bagaimana desain untuk Indo-Pacific.
Jadi banyak pekerjaan pekerjaan besar yang warisan Trump yang belum selesai.
Akan dilanjutkan oleh McCain.
Nah, untuk itu tentunya McCain juga ingin bermain aman.
Karena kalau dia salah mengambil jawaban.
Ini beberapa bulan ke depan sekitar Oktober November itu akan ada pemilihan umum lagi.
Jadi kalau dia berbuat tidak pas, otomatis akan merontokkan suara Partai Republik.
Jadi situasi sedang membingungkan di Amerika Serikat dan saya sangat berharap ya.
Kalaupun Trump turun, ya, kalaupun Trump tetap bertahan.
Ya, saya berharap dia bisa menjaga sentimen masyarakat Amerika Serikat agar tidak pecah.
Karena kalau kita lihat headline sekarang bunyinya adalah.
House is divided, kemudian Trump mengambil alih dengan mengatakan.
Jadi Trump mulai melibatkan masyarakat dalam sentimen di House ini.
Ke depannya ya terhadap Indonesia juga akan ada pengaruh.
Misalnya, apakah Trump, apakah presiden yang baru akan membawa isu perang dagang ke Indonesia?
Apakah mencoba meminta Indonesia bersikap?
Kemudian juga untuk isu Laut Cina Selatan, apakah diminta Indonesia untuk tegas?
Kemudian untuk isu Indo-Pacific, apakah presiden yang baru akan berani mengambil alih?
Atau mengajak bersama Indonesia menjadi co-sponsor untuk aplikasi Indo-Pasifik.
Hal ini hal-hal yang banyak skenario yang saya pikir tidak diperhitungkan oleh Indonesia.
Juga tidak diperhitungkan oleh dunia bahwa Trump akan berpotensi kena impeach dalam waktu 2 minggu.

Selanjutnya dalam sejarahnya DPR AS juga pernah memakzulkan dua presiden.
Yaitu Presiden Andrew Johnson dan juga Presiden Bill Clinton.
Namun kala itu Johnson dan Clinton tak sampai dicopot jabatannya oleh Senat ya Pak ya.
Dan melihat kontroversi atau kasus yang kini membelit Trump.
Bisakah nantinya Presiden Trump dimakzulkan?
Betul. Pada saat itu Clinton mengerti bahwa urusannya itu moralitas ya.
Kemudian Clinton juga mengerti beliau.
Mendapat tekanan dari konstituennya sendiri.
Bahkan banyak negara bagian yang dimenangkan oleh partainya Clinton.
Tapi tokoh tokohnya mendekati Clinton untuk menarik diri.
Clinton lebih elegan daripada Trump dan Trump ini secara idiosinkratik sangat percaya diri.
Bahkan kalaupun mendapat advice baik dari orang, dia akan mengatakan you are fired begitu ya.
Sehingga orang akan sangat sungkan ketemu.

Pikir Trump adalah tipe petarung, dia akan menunggu sampai Januari nanti.
Menang atau kalah tanggung jawab dia sendiri karena cara berpikirnya adalah cara berpikir.
A winner gets all. Jadi kalau Senat nantinya merasa menang ya silakan, dan saya kalah total.
Tapi kalau saya menang sekecil apa pun, beliau akan menyebutnya saya yang menang total.
Jadi kita harus nunggu sama-sama sampai lewat Natal dan Tahun Baru.
Nah, satu pertanyaan lagi nih Pak Reza, dampak kasus pemakzulan ini di election

ya kita tahu trump berencana mencalonkan dirinya lagi
Itu kan akan mencalonkan dirinya lagi.
Ini apa dampaknya pemakzulan ini kepada pencalonan Trump di tahun 2024?
Saat ini kalau kecenderungannya, kalaupun Trump menang, tapi legacy yang ditinggalkan adalah dia pernah kena impeach ya.
Dan impeach itu menurut konstitusi Amerika Serikat itu sangat berat. Abuse of power, kemudian atau penyalahgunaan kekuasaan.
Dan juga.
Pelanggaran aturan-aturan Kongres.
Kemudian publik semakin
Tercerdaskan dengan isu bahwa.
Sengketa pribadinya dengan Joe Biden.
Hubungan bilateral Amerika Serikat dan
Ukraina. Ini merupakan hal yang
Terlarang bagi Kongres ini.
Dan juga abuse of power.
Januari sampai akhir tahun 2022.
Kredibilitas Trump di dalam negeri dan ini.
Republik yang juga akan rontok di Senat.
Dan di Kongres. Dan saya pikir.
Republik sekarang harus.
Diuji kenegarawanan mereka.
Apakah menyelamatkan seorang
Trump ataupun ikhlas melihat Trump.
Di impeach dan kemudian.
McCain naik ke atas, tapi pada saat yang sama.
Selama 10 bulan ke depan.
Oke, terima kasih.
Atas penjelasannya Pak Teuku Rezasyah.
Akademisi Hubungan Internasional.